Setelah menabung 18 tahun lamanya,
Seorang wanita pencari belut di tambak kawasan Dusun Kalikajang,
Kelurahan Gebang, Sidoarjo, Jawa Timur.
Akhirnya dapat menunaikan ibadah haji tahun ini.
Inilah Kotijah, wanita berumur 69 tahun.
Yang setiap harinya berprofesi sebagai pencari belut.
Di kawasan Tambak Dusun Kalikajang, Kelurahan Gebang Sidoarjo, Jawa Timur.
Sejak ditinggal suaminya yang meninggal dunia tahun 2000 silam.
Kotija bergantung pada hasil mencari belut di kawasan tambak ini.
Dengan rajin, ia menyisikan sebagian hasil tangkapan belutnya.
Untuk bisa berangkat haji.
Sejak tahun 2000, Kotijah menabung hasil tangkapan belutnya.
Dalam sehari, Kotijah mampu menangkap belut 2 hingga 3 kilogram.
Dalam sebulan, ia bisa menabung 3 juta hingga tiga.
Kotija akan berangkat bersama jemaah calon haji lainnya di kloter 74.
yang akan berangkat tanggal 10 Agustus 2018 mendatang.